Kecelakaan beruntun melibatkan 4 truk dan sebuah sepeda motor terjadi di Blitar.
Diduga kecelakaan akibat sopir mengantuk.
Sementara di Mojokerto, sebuah truk yang mengangkut alat berat terguling akibat kelebihan muatan.
Beginilah kondisi empat truk serta sebuah sepeda motor pasca kecelakaan beruntun di perempatan lampu merah Garum, Blitar pada Senin pagi.
Dua sopir sempat terjepit di dalam ruang kemudi, sementara pengendara motor yang ditabrak dilarikan ke rumah sakit.
Kecelakaan beruntun terjadi saat truk pengangkut plastik melaju kencang.
Diduga karena mengantuk, sopir menabrak sejumlah kendaraan di depannya.
Kecelakaan juga terjadi di jalur wisata Trawas Mojokerto. Sebuah truk yang mengangkut alat berat terguling dengan posisi melintang di tengah jalan.
Menurut saksi mata, truk ini melaju dengan kecepatan sedang, tetapi saat tiba di tanjakan, mesin truk mati.
Meskipun roda truk bagian belakang sempat diganjal dengan kayu, tetapi beratnya beban muatan membuat truk ini mundur dan terguling.
Setahu saya ada mobil itu nggak kuat, terus berhenti, begitu mesin mati, langsung kernet, dua kernetnya itu ngasih kek.
Setelah itu di starter lagi, langsung mundur, dia langsung banting kanan.
Kecelakaan ini membuat arus lalu lintas di jalur kawasan wisata Trawas tersendat.
Semua jenis kendaraan harus melintas secara bergantian karena bangkai truk ini melintang di tengah jalan.